Jadi pedes. Gak apa-apa, Bang. Malah bagus kok. Jadi ularnya pasti nggak suka. Boleh beli semuanya nggak, Bang? Satu toples berapa,
Abang mau pulang. Jadi.
Bang kasih gratis. Mau sekalian buahnya kagak?
Mau dong, Bang. Nah, boleh. Wah, makasih ya, Bang. Makasih ya, Bang. Abang baik banget. Semoga makin banyak rezekinya. Amin. Amin. Ayo kita makan yuk. Kasih ya, Bang. Ya. Bang. Pelan-pelan dong. Ya ini juga pelan.
Pelan Bu Messi atuh cicing wae atuh. Aduh, hati-hati dong. Ada teh kotok. Aduh, ini kenapa?
Saya jadi berat banget ya. Asa teu mawa ransel dah. Ini dong takut beneran nih. Iya. Ih, ih, ih, ini Bu Messi sama Pak Rete ngapain?
Sih, jadi ngedesek-desek saya suruh di depan, bukannya barengan.
Diri atuh. Kulit Bu Ranti itu kan paling tebal. Jadi.
Kalau dipacok sama orai, cep, orainya langsung ompong. Ih, apa? Enak aja. Iya, kayak badak. Heh, Bu Messi bisa.
Gak usah diperjelas. Enggak lah, aduh. Ibu Ranti itu adalah sosok keibuan. Jadi kayak kita nyaman begitu. Apalagi
Ular. Eh, jangan berisik. Ini bukannya barang-barangnya.
Sekar ya? Eh, iya. Ini kan tas sama sendalnya Sekar, Pak RT. Bu Messi. Bu Ranti, Pak RT, ini kan barang-barangnya Sekar.
Tadi udah diomongin. Ulang lagi, diulang lagi, emang sekarang berita. Berarti.

Ambil yang punyanya. Aduh, gede pisan orangnya.
Iya. Ini kan tas sama sendalnya Sekar, Pak Rete. Bu Messi. Bu.
Ini kan barang-barangnya.
Tadi udah diomongin. Ulang.
Lagi diulang lagi, emang siaran berita.
Berarti Bu Messi, Pak Rete, jangan-jangan jasad.
Nah, Sekar teh ada di dekat sini. Mendingan kita cari lagi aja yuk.
Ayo kita cari. Enggak mau, takut. Takut beneran. Ih. Hei. Ibu Ranti, itu coba.
Dilihat, ih, kainnya lucu banget.
Pasti bagus banget kalau dibikin.
Baju, selendang. Bu Messi, itu teh kain bukan sembarang kain.
Kain itu teh dari kulit ular yang baru ganti.
Kulit. Nanti kalau Bu Messi ambil yang punyanya.
Aduh, gede pisan orangnya. Tenang, tenang. Saat seperti ini kita nggak boleh panik. Jangan panik, Pak RT. Tidak boleh panik. Bener, Pak RT.
Pakailah jurus kudu. Iya, kudu apa, Pak RT? Kudu lari. Eh, Pak RT.
Kabur duluan. Ikut ya, ikut bodoh. Eh, Bu Messi. Maaf, maaf. Numpang lewat ngambil ini doang. Hop, hop.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, hampir aja kita dicap.
Sama ular yang gede tadinya. Aduh, kalau dicaplok.
Teu kabayang saya mah, aduh Gusti. Lagian sih.
Bu Messi kulit ular pakai diambil. Ah, mau begitu.
Sepatu, ngambil kulit ular, bikin baju.
Sagala tuh rieut atuh. Ih, kan nggak jadi. Oh. Lagian ngapain?
Ngapain sih ya si Sekar itu masuk ke kandang, ke jurang ular? Ih, kalau
Aku mah lebih milih-milih. Mendingan.
Masuk ke jurang harta karun. Oh, dapat emas permata.
Mau jatuh milih-milih gimana cara.
Mana sih ari Bu Messi? Pak RT, gimana anak saya, Pak RT?
Pak RT menemukan jasad.
Saya di jurang. Enggak.
Bang Ridwan, mohon maaf.
Boro-boro ketemu, yang ada malah apa?
Kita ketemu ular kuda. Ya, udah begitu dia ularnya.
Ih, mau matok. Serem. Pak Ridwan, oh, mohon maaf ya. Yang kita
Temuin teh cuman ini tas sama sendal doang. Itu barang-barangnya.
Saya. Jangan-jangan sekarangnya.
Makan ular. Bisa jadi. Lep, ngok, ngok. Pak Ridwan, gimana?
Kalau kita bikin aja pengajian buat
Sekar yuk, supaya arwahnya Sekar.
Bisa tenang dan gak.
Jurigan lagi di kampung kita. Iya.
Bener tuh, Pak Ridwan. Baik, terima kasih Bapak.
Dan ibu dan semua warga yang
Sudah hadir di pengajian.
Ini saya ucapkan sekali lagi.
Terima kasih atas waktu dan kesempatannya.
Kita doakan saja semoga arwahnya bisa tenang di sana dan juga.
Ditinggalkan bisa tenang juga dan juga bisa.
Saya ikhlas. Amin. Silakan, Pak. Kayak ada suara ular. Iya. Siluman ular. Aduh, aduh. Sendal gua itu. Enak aja main sendal, sendal gua itu, eh. Ampun.
Ampun siluman ular, tolong.
Saya.
Tidak akan pernah.
Berhenti untuk mengganggu.
Kamu mau mengakui perbuatanmu.
Perbuatan kamu selama ini. Perbuatan apa?
Ke dekat jurang itu aja saya nggak berani.
Berani kalau bukan karena Sekar jatuh di sana.
Kamu sudah memperlakukan.
Seka dengan tidak.
Adil. Gak adil. Saya nggak ngerasa ngapa-ngapain.
Walaupun saya sebagai
Bapak tirinya. Tapi saya
Tetap sayang terhadap.
Sekar. Saya anggap sebagai anak.
Sendiri. Bohong! Kamu harus ngaku atau aku tidak akan melepaskan.
Siluman ular, tolong, tolong jangan.
Suami saya, Pak Ridwan.
Ini nggak salah. Jadi tolong lepasin dia. Iya.
aku akan belajar
aku sampei satu lc
aku sampai sampai aku masih di luar kyoranya